Bagi pemilik akun Instagram atau Facebook, sekarang Anda bisa menyulap foto-foto di akun medsos Anda.
Menjadi sebuah album fisik hingga sebuah bantal.
Ya, besarnya pengguna medsos di Indonesia adalah ceruk bisnis yang digarap.
Sejumlah perusahaan rintisan atau startup asal Indonesia.
Lalu seperti apa cara kerjanya?
Mereka semua memiliki akun Instagram.
Aplikasi ini sukses menjaring 400 juta pengguna aktif.
Dengan 40 miliar foto yang sudah diupload dari seluruh dunia.
Namun di balik popularitas Instagram, terdapat celah kosong dan dijadikan lahan bisnis.
Oleh perusahaan rintisan bernama Printerous.
Melihat 80 juta pengguna pemilik akun Instagram di Indonesia.
Membuat aplikasi Pinterest.
Terkoneksi dengan media sosial dan mampu menyulap foto-foto di akun Instagram.
Menjadi sebuah karya seni berbentuk fisik.
Memang Instagram itu satu social media yang unik karena mengedepankan visual.
Dan orang-orang Indonesia itu kalau ngupload Instagram cukup effort ya. Gitu.
Bagaimana mereka memastikan fotonya terbaik baru diupload.
Nah, oleh karena itu foto-foto yang baik akan yang eventually di print.
Ini produk-produk yang bisa dicetak.
Dengan 50% pesanan foto berasal dari Instagram,
Saat ini Printers mengklaim mendapatkan rata-rata 3.000 pesanan tiap bulannya.
Tapi Kevin tidak sendirian.
Di Malang, Jawa Timur, platform serupa bernama Pictalogi juga sudah beroperasi.
Keseriusan pengguna Instagram ketika mengunggah foto.
Menjadikan Instagram menjadi tempat berkumpulnya foto terbaik.
Sekaligus menginspirasi Ghea mendirikan Pictalogi.
Jadi kita ambil.
API dari sosial media.
Terutama sosial media yang banyak foto-foto orang. Bang.
Foto mereka seperti Instagram, Facebook.
Orang nggak perlu upload lagi, mereka tinggal klik.
Connect di Instagram, otomatis galeri mereka masuk.
Jadi tinggal klik, klik, klik, klik, klik gitu sih.
Bahkan di Amerika Serikat dan Eropa,
Platform serupa sudah menjadi perusahaan raksasa dan terdaftar di lantai bursa.
Sekaligus perlahan menyisihkan keberadaan tempat cetak foto konvensional.
Saya banyak belajar.
eee.
Bagaimana mereka memudahkan proses mencetak itu di negara masing-masing.
Dan ketahuilah di negara-negara maju tersebut juga sedikit orang yang masih ngeprint di toko-toko tradisional.
Semuanya sudah online.
semuanya sudah online
Bagi sebagian orang, fotografi merupakan hal indah dan menyimpan memori kenangan.
Dengan sentuhan teknologi, fotografi berkembang menjadi sebuah lahan bisnis.
Sekaligus menjadi karya seni bernilai tinggi.
Radinata Prawira, Jakarta.